Saya lihat itu, lihat tuh Pak Jokowi. Secara kuantitatif, kualitatif, kenapa kaum perempuan
Kita tidak seperti zaman dulu ketika masa perjuangan. Nah, kalau saya lihat, coba bayangkan.
Kalau satu bulunya saja dicabut, maka nggak bisa somplak dia, nggak bisa terbang, nggak bisa terbang.
Kalau nggak percaya, jangan tapi sakit, ambil satu sayap. Jadi sekarang menurut saya, mengapa?
Saya lihat itu, lihat tuh Pak Jokowi. Secara kuantitatif, kualitatif, kenapa kaum perempuan
Kita tidak seperti zaman dulu ketika masa perjuangan. Saya sendiri bingung, apa salahnya?
Apa salahnya? Padahal saya sendiri kalau mau dijadikan contoh kan ya bisa ya, seperti tadi yang
Saya bilang itu ya. Tapi ya nggak usah ditepoki saja dong. Mbok banyak kaum perempuan tuh ya seperti saya.
Gitu loh, seperti tadi.
Yang dibilang sama saya bahwa kaum perempuan itu juga harus maju bersama. Ini abad modern, abad modern.
Kita sudah menjadi orang merdeka.
Kita bisa berbicara sesuai dengan budaya, seni budaya Indonesia. Tapi kenapa yang namanya
Kaum perempuan sepertinya masih satu.
Dari budayanya itu sepertinya adat dan lain pendidikan dan lain sebagainya masih seperti.
Begini. Dia sendiri belum merasa seperti tadi yang saya katakan, harga diri, bahwa dia mempunyai.
Kekuatan yang sama. Saya pernah disuruh wawancara waktu itu oleh Angkatan Laut ketika meluncurkan kapal.
Dulu yang Bung Karno bikin Dewa Ruci, kalau ndak salah namanya sekarang Bima Suci, Pak. Ada.
Lagi yang baru. Jadi waktu itu saya juga diminta untuk mendukung Ratu Kalinyamat menjadi pahlawan.
Nasional. Saya bilang, sip, oke, why not? Nah, itu saya sampai tanya gini, eh bapak-bapak, kalau kalian
Merasa kaum perempuan itu kekuatannya kalah sama kaum laki-laki. Sorry, udah pernah bapak-bapak.
Dengar ada bapak yang melahirkan. Nah, ayo, ayo, saya tantang, aku bilang, bukan akan jadi keajaiban.
Dunia. Enak baik. Kene kon manak terus. Tapi kalau udah anak.
Enggak diurus. Ayo Pak Muhadjir, Menko, tolong. Lo iyalah, heran aku. Ini Bu Retno itu Menlu. Saya
Nyuwun banget sama Pak Jokowi loh. Aku mau. Saya mau Menlunya kali ini perempuan. Nah, itu Mbak Retno.
Sapa ya cara Inggris emangnya kena apa ya kalau boleh nggak usah bahasa Inggris gitu loh.
Saya dengar di radio katanya anak Indonesia sekarang, waduh Pak, sudah fasih berbahasa.
Inggris, tidak diomongkan apakah dia fasih berbahasa daerah. Katanya yang nomor satu.
Jakarta sama mana gitu yo. Ya bukannya nggak boleh, nanti saya dibully Ibu Mega ini.
Kurang apa, kurang pinter. Lah tapi kan ya mestinya tahu juga dong bahasa Indonesia yang fasih. Terus.
Opo bahasa Jawa, dan saya dengar juga bahasa daerah itu sudah ya karena BRIN toh saya mulai.
Sudah suruh bongkar-bongkar. Itu bahasa daerah yang sudah punah sudah ada loh, Pak. Padahal mestinya.
Menurut saya ini sedang saya aktifkan untuk dicari literaturnya atau segala apa gitu.

Bahasa Inggris atau bahasa menunjukkan bisa bahasa asing. Ya nggak apa-apa gitu loh, tapi bawa bahasa daerah.
Tetap dipertahankan. Loh iyalah. Ya buktinya saya waktu ke Jawa Tengah, mateng aku Jawa Tengah untuk.
Jawa Tengah. Aku bisa coro Jawa. Coba kalau Jawa Tengah Indonesia melulu nggak gathuk.